Partai Golkar menyelenggarakan tasyakuran ulang tahun partai yang ke-58.
Pada hari jadinya ini, Partai Golkar berharap akan terus menjadi partai yang solid untuk menyongsong pemilu 2024.
Kita segera bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan.
Yang kini berada di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat untuk mengetahui peringatan HUT Partai Golkar yang digelar malam hari ini.
Halo, selamat malam Arief. Bagaimana keseruan di sana? Silahkan dengan laporan Anda.
Ya, selamat malam, Dea.
Betul sekali, memang malam ini menjadi puncak hari ulang tahun Partai Golkar yang ke-58 dan puncak acara sudah dihelat dengan sukses.
Tadi dengan dua acara utama, yaitu yang pertama adalah pidato politik dari Ketua Umum.
Partai Golkar Bapak Airlangga Hartarto dan dilanjutkan dengan pidato dari Presiden Joko Widodo.
Dan tadi dalam sambutannya Presiden Joko Widodo mengatakan bahwa di usianya ke-58 tahun.
Partai Golkar ini adalah partai yang sudah matang dan sudah cukup banyak memakan asam garam dalam dunia politik dan juga dunia pemerintahan.
Dan Joko Widodo juga tadi menyebutkan bahwa ia amat sangat yakin bahwa Golkar sebagai partai yang matang.
Ini akan menjadi partai yang cermat, yang teliti.
Dan tidak akan sembrono dalam mendeklarasikan calon presiden dan juga wakil presiden.
2024. Kita ciptakan bintang kehidupan malam ini. Bahkan tadi Presiden Joko Widodo sempat menganalogikan simulasi memilih seorang presiden itu sama seperti memilih seorang pilot. Semoga lagu ini menjadi doa buat kita semua di sini. Hidup hanya sebatas doa. Salam.
Di mana pilot dan juga co-pilot inilah yang akan membawa penumpang.
Dan penumpang ini adalah rakyat Indonesia.
Dan Jokowi juga mengatakan bahwa untuk memilih seorang pemimpin harus pemimpin yang benar-benar berpengalaman.
Dan sudah terbukti.
Dan Jokowi bahkan menyebut pemimpin yang memiliki jam terbang tinggi.
Itu salah satunya adalah Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Dan memang penyebutan Jokowi mengenai deklarasi capres ini secara tidak langsung menyinggung.
Karena memang salah satunya partai tetangga itu sudah melakukan deklarasi capres terlebih dahulu.
Dan ini sepertinya menjadi pesan dari Presiden Joko Widodo kepada para tamu undangan.
Termasuk para yang hadir dalam acara.
Partai Golkar ke-58 bahwa semestinya harus hati-hati dalam mendeklarasikan calon presiden.
Dan Presiden Jokowi juga tadi mengingatkan bahwa kondisi pembangunan dan juga ekonomi untuk tahun depan ini akan sulit.
Memang dunia sedang dihadapi dengan resesi global.
Dan untuk itu Pak Jokowi tadi menegaskan bahwa diperlukan langkah-langkah yang efektif untuk menyelamatkan dunia dari resesi global.
Dan juga tadi usai melakukan memberikan pidato dari Airlangga Hartarto sebagai pidato politik yang mengatakan bahwa Partai Golkar.
Ini berkomitmen untuk melanjutkan pembangunan yang sudah dikerjakan oleh Presiden Joko Widodo selama kurang lebih hampir 2 periode ini.
Dan juga tadi dari Airlangga Hartarto juga sempat menggoda kepada para ketum-ketum yang hadir di sini.
Dan ketum-ketum yang hadir di sini itu adalah ketum-ketum yang pernah mendeklarasikan capres, yaitu Surya Paloh dari Nasdem, dari Demokrat juga Agus Harimurti Yudhoyono juga.
Hadir, lalu juga dari pihak PKS juga hadir.
Lalu juga Sekjen PDIP Hasto Kristianto juga hadir.
Dan bahkan tadi Airlangga menggoda kepada para partai ketum lain untuk bergabung kepada koalisinya yang sudah dibangun bersama PAN dan juga P3, Koalisi Indonesia Bersatu.
Bahwa Koalisi Indonesia Bersatu ini sudah memegang tiket untuk mengajukan capres dan wapres sekarang.
Koalisi dari tiga partai ini sudah memegang 22% suara nasional.
Di mana kita tahu bahwa ambang batas untuk pencalonan presiden ini
Minimal 20%.
Dan bahkan tadi Airlangga Hartarto mempersilahkan kepada ketum-ketum yang hadir di sini.
Untuk jika memang tertarik berminat bergabung, bisa langsung melakukan teken kontrak politik.
Namun untuk kenaikan kontrak politik ini tadi sebetulnya hanya untuk menggoda gimmick politik dari Airlangga Hartarto kepada para ketum yang hadir di sini.
Menjelaskan bahwa KIB sudah siap dengan program namanya PATEN, yaitu program akselerasi transformasi ekonomi nasional.
Yang fokus sampai tahun 2035 yang akan membawa Indonesia keluar menjadi negara maju.
Bahwa Indonesia keluar dari negara berpendapatan menengah.
Dan keluar menjadi negara maju pada periode 2025 sampai dengan
Oleh karena itu,
Hartarto pun mengajak kepada seluruh partai-partai yang hadir dalam acara ulang tahun Partai Golkar ini.
Untuk fokus bersama bagaimana membangun Indonesia Jaya, membangun ketahanan pangan, ketahanan ekonomi, ketahanan energi.
Agar Indonesia bisa keluar dari jebakan negara berpendapatan menengah dan bisa keluar sebagai negara maju setelah tahun 2035.
Dan saat ini acara ulang tahun Partai Golkar masih berlangsung dengan hiburan.
Dan Presiden Joko Widodo masih belum meninggalkan Hall C Kemayoran JIExpo.
Dan sepertinya acara di sini cukup seru.
Karena masih diisi oleh banyak artis ibu kota dan juga dari pihak Paspampres juga masih berjaga. Dan nampaknya Presiden Joko Widodo akan terus ada di sini sampai acara hiburan selesai.
Baik, terima kasih laporan langsungnya Arief Kurniawan dari lokasi puncak peringatan HUT ke-58 Partai Golkar di Jakarta.